Iya, kapan lagi mumpung duit kita lagi banyak begini, Mas.
Ainun, kamu kenapa ninggalin Oma?
Om kan bawa oleh-oleh banyak buat Ainun.
Kamu kenapa ninggalin Om duluan, Ainun?
Sandra, kamu yang sabar ya.
Kami sama sekali tidak mengetahui apa yang terjadi.
Kami bermaksud untuk menjemput Ainun.
Tapi yang kami temukan.
Kami menemukan Ainun sudah tidak bernyawa di pinggir jalan.
Padahal Ainun anak yang baik.
Anak yang menyenangkan.
Apalagi kita belum punya anak ya, Mas.
Ainun sudah kami anggap seperti anak kita sendiri.
Ya udah, semua udah takdir yang kuasa.
Kita bisa berbuat apa?
Bagaimana dengan rumah ini?
Apa saya sama Iqbal harus kembali ke kontrakan kami yang dulu?
Kalian tempatin aja tempat ini.
Lagian aku jarang pulang ke rumah ini.
Kenapa kamu tinggalin Om, Ainun?
Padahal Om bawa oleh-oleh.
Kita doakan almarhumah.
Semoga almarhumah diterima di sisi Allah Subhanahu wa taala.
Mari sama-sama kita angkatkan kedua tangan kita.
Untuk mendoakan almarhumah.
Dikipas juga enak.
Iya, kapan lagi mumpung duit kita lagi banyak begini, Mas.